Kamila benar-benar tinggal di kontrakan ini. Berarti ibu kontrakan waktu itu bohong. Mila pasti menyuruhnya.
Mila benar-benar menghindari aku. Kalian mau kembali lagi ya? Apakah kamu mau melepaskan Fadil untuk Alena, Mila? Tante tenang aja. Saya tidak akan mengingkari janji saya. Saya tidak akan kembali lagi.

sampai jumpa di video selanjutnya
Tulisannya namanya Indi, ya kan? Ini balikin, ini balikin. Aduh Edo, aku kan mau cek tulisan Indinya tuh bener nggak? Pakai I atau Y?
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama Kamila. Enggak, aku nggak akan biarin kamu nikah sama Kamila. Aku nggak akan biarin. Hei Kamila. Puas kamu, ha? Puas? Puas kamu udah ngelakuin semua ini? Kamu tuh keterlaluan banget ya.
Dasar perempuan keganjenan, tau nggak? Ini maksud kamu apa sih, Ndi? Apa salah aku sama kamu? Kamu nanya salah kamu.
Sama aku? Eh, aku mau tanya ya sama kamu ya. Guna-guna apa yang udah kamu pakai ke
Sampai Edo kayak gini. Guna-guna. Edo. Ndi, aku benar-benar nggak ngerti.
Maksud kamu apa, Ndi? Nggak usah pura-pura bego deh. Aku tuh udah muak tuh nggak ngeliat kamu, jijik tuh nggak? Eh, aku tahu ya.
Kamu itu hamil di luar nikah dan kamu nggak tahu siapa orang yang menghamili kamu. Tapi jangan gara-gara Tante Ambar.
Nyuruh kamu pisah sama Fadil, kamu jadi ngerebut Edo dari aku. Indi, aku sama sekali tidak pernah merebut Edo.
Kamu, Ndi. Nggak usah banyak alasan deh. Kamu tuh emang perempuan murahan. Dengar ya, aku tahu kok. Kamu itu melakukan berbagai cara kan. Kamu

Keberatan kamu berada di sini. Karena itu.
Sangat mengganggu kenyamanan pelanggan.
Lebih baik sekarang kamu pergi dari sini. Tante tenang aja. Tante nggak perlu usir saya karena saya mau pergi kok. Karena saya muak melihat perempuan.
Tukang perebut pacar orang. Mila, siapa perempuan itu? Kenapa dia berkata seperti itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kak, Kak Fadil kenapa? Kok mukanya murung?
Fadil? Kamu kenapa?
Pasti gara-gara masalah Edo sama Kamila, ya kan?
Semenjak Kamila keluar dari rumah ini.
Dia kan dekat lagi sama Edo.
Ya nggak tahu deh ya.
Gimana caranya Kamila merayu Edo.
Yang jelas Edo udah terhasut.
Dan mereka udah pesen cincin kok.
Karena sebentar lagi mereka mau nikah.
Kamila dan Edo mau menikah.
Kamu serius, Di?
Emangnya kamu nggak tahu, Fadil?
Aku juga baru tahu.
Dan hari ini aku berpikir.
Ternyata Kamila itu memang benar-benar perempuan yang murahan.
Baru aja beberapa hari keluar dari rumah ini.
Udah menggait cowok lain untuk menikahi dia.
Ya emang dasar sih ya.
Perempuan hamil di luar nikah dan gak tahu siapa suaminya.
Jadi begitu ada cowok yang mau nikahin dia,
Dia langsung oke aja.
Padahal tuh cowok punya pacar.
Apa buktinya Kamila sama Edo mau menikah?
Loh, Om nggak percaya sama Indi?
Ya kalau Om nggak percaya sama Indi, Om tanya aja sama Edo.
Om juga bisa lihat kok.
Cincin yang udah diukir nama Kamila dan Edo.
Cincin dengan ukiran nama mereka berdua.
Ada urusan yang harus Fadil selesaiin, Ma.
Tuh kan, cuma Kamila nih yang bisa bikin keluarga kita jadi kacau balau begini.
Gue mau ketemu sama lu sekarang juga.
Lu lagi di depan rumah gua lagi ya?
Lu tuh gak ada bosen-bosennya ya cari ribut di rumah gua.
Gue gak mau ketemu sama lo di rumah lo.
Kita ketemu di Green Cafe aja.
Sampai ketemu di sana.
Repot aja.
Sekarang gue udah di sini.
Bisa lo duduk dulu.
Lo tenang aja.
Kok lo bisa tahu?
Siapa yang ngasih tau lo?
Lo gak usah banyak tanya.
Lu jawab aja pertanyaan gue.
Lu mau tanggung jawab sama Kamila.
Lo mau nikahin dia setelah bayi itu lahir?
Lu gak bakal nyia-nyiain dia kan?
Gua gak bakal nyia-nyiain dia.
Seperti apa yang udah lo lakuin ke dia.
Gue gak pernah nyia-nyiain Kamila.
Udah akuin aja kenapa sih?
Kalau lu emang dibuang sama Kamila.
Orang serakah itu ujung-ujungnya nggak dapet apa-apa, tahu nggak?
Masih aja bisa ngebela diri lu sendiri.
Udah gini aja.
Lu sekarang ngurusin Alena.
Mundur dari Kamila.
Giliran lu udah selesai.
Sekarang giliran gue, oke?
Sekali lo maju, lo nggak boleh mundur lagi.
Sekali lo memutuskan untuk menikahi Kamila.
Lu nggak boleh kecewain dia.
Karena sekali aja gue denger.
Atau lo nyia-nyiain dia?
Gue akan bikin perhitungan sama lo.
Lu nggak usah ngingetin gue. Karena gue bukan lu.
Itu kan perempuan yang bersama Pak Haris di Bali.
Apa dia sama Kamila? Nggak usah, Bu. Nanti malah.
Ini dia kesempatan aku untuk tahu di mana Kamila tinggal sekarang.
Ibu, makasih udah anterin saya pulang.
Ibu mau masuk dulu nggak ke dalam?
Nggak usah ya Mila ya, lain kali aja.
Soalnya saya harus buru-buru pulang.
Ya udah nggak apa-apa.
Sekali lagi terima kasih ya, Ibu.
Ibu hati-hati di jalan.
Ternyata Kamila benar-benar tinggal di kontrakan ini.
Berarti ibu kontrakan waktu itu bohong.
Mila pasti menyuruhnya.
Mila benar-benar menghindari aku.
Ternyata kamu tinggal di sini, Mila.
Bisa aku bicara sebentar sama kamu?
Kamu duduk aja.
Sekarang aku udah tahu.
Kenapa kamu sampai ninggalin rumah?
Dan kenapa kamu nggak mau nerima aku lagi?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi